Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pesawat tanpa awak atau drone dengan teknologi virtual.
Menyabet juara dua dalam ajang Wonderful Indonesia Robotic Competition di Bandung, Jawa Barat.
Drone teknologi virtual ini termasuk karya baru dan memiliki fungsi.
Untuk mengetahui letak atau posisi drone tersebut.
Pesawat tanpa awak atau drone kini sedang menjadi tren di Indonesia.
Selain untuk hobi, drone juga dapat digunakan untuk kepentingan pemotretan hingga komersial.
Seperti pembuatan film maupun dokumenter.
Galih Putra, salah satu siswa SD swasta di Surabaya.
Mampu merakit bahan dan mesin drone menjadi drone berteknologi virtual.
Drone karya Galuh ini merupakan drone balap yang dilengkapi dengan kamera.
Di bawahnya untuk mengetahui letaknya di kacamata virtual yang dipakai di kepala pengendali.
Sehingga drone ini mampu mendeteksi keberadaannya saat jauh dari pengendali atau operator.
Dengan karyanya ini, Galih Putra berhasil meraih juara 2 lomba drone racing.
Pada ajang Wonderful Indonesia Robotic Competition tingkat nasional di Bandung, Jawa Barat. Iya.
Penilaian dari lomba drone racing ini sendiri adalah dari kecepatan dan ketepatan saat mendarat.
Untuk lomba drone racing ini, mereka harus mampu melewati rintangan maupun hambatan.
Sehingga bisa finish dan juga dihitung dengan kecepatan.
Dan alhamdulillah anak-anak kita mampu meraih juara.

Sementara, Gali Putra merakit
Drone ini selama 5 minggu dan menghabiskan dana sekitar 10 juta rupiah.